Semarak perayaan Imlek ini juga terasa di berbagai kota di tanah air, tidak hanya di Jakarta.
Salah satunya di kota Kisaran, Kabupaten Asahan, Sumatera Utara.
Karena di sana berbagai atraksi barongsai hingga pertunjukan seni juga digelar.
Sabtu siang umat Buddha memenuhi Wihara Samma Sambodhi, Kisaran, Sumatera Utara.
Untuk berdoa sekaligus merayakan perayaan Tahun Baru Imlek 2000.
Selain itu, acara ini juga dihadiri Bupati Asahan, yakni Surya, dan Kapolres Asahan AKBP Faisal Napitupulu.
Beserta rombongan Pemkab Asahan lainnya.
Ditemani Biksu Huizong, jajaran Pemkab Asahan ini disuguhi pementasan barongsai dan pertunjukan drum.
Yang dihelat oleh pemuda Vihara Sama Sambodhi.
Di akhir acara, Bupati Asahan dan Kapolres Asahan juga membagikan angpau kepada anak-anak kecil.
Yang hadir dalam perayaan Imlek ini.
Sementara itu di Manado, perayaan malam Tahun Baru Imlek dipusatkan di Kampung Tionghoa. Biasa. Mesti
Yang berlokasi di depan Kelenteng Ban Hing Kion.
Dan ada ribuan warga Manado yang bercampur baur untuk meramaikan perayaan Tahun Baru Imlek.
Pada Jumat malam tadi.
Sejumlah acara digelar seperti atraksi kungfu, barongsai, dan liong.
Dan antusiasme warga Manado ini merupakan wujud toleransi antar warga Manado.
Yang berbeda latar belakang.
Acara yang juga dihadiri Gubernur Sulawesi Utara ini diakhiri dengan pesta kembang api.